Inilah aksi pengendara sepeda motor di ruas Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Pengendara motor yang berboncengan tampak membawa barang dengan jumlah berlebihan.
Sehingga tidak hanya membahayakan dirinya sendiri, tetapi juga pengendara di sekitarnya.
Aksi nekat keduanya pun menjadi viral di media sosial.
Main lur. Pihak kepolisian membenarkan terjadinya aksi tersebut Minggu petang kemarin.
Berdasarkan penelusuran, motor yang digunakan ternyata bodong.
Akibatnya kepolisian sulit mengungkap identitas pengemudi.
Saat ini polisi telah meminta keterangan sejumlah saksi dan melihat rekaman CCTV.
di pintu keluar Jalan Tol Bekasi Barat.
Sudah lancar daripada terlihat plat nomor.
Aksi tidak terpuji tersebut bukan yang pertama kali terjadi.
Sebelumnya pada 31 Agustus lalu, sebuah video menunjukkan tiga remaja putri yang berboncengan di atas satu sepeda motor.
Masuk Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Ketiganya kemudian terserempet mobil.
Petugas Jasa Marga yang berada di lokasi saat itu langsung melakukan evakuasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.